Gua ini. Aku diancam akan dibunuh. Sekarang.
Kalian tidak bisa lari dariku. Kalian akan mati.
Yunda, Raka, Rai, kita harus pergi dari sini. Ayo masuk, Rai. Ayo.
Larilah semampu kalian.

Dan yang selalu kau bangga-banggakan kini hanya
Tinggal nama. Satu anak Siliwangi telah mati. Dan yang lainnya akan menyusul. Allah. Kalian semua sampah.
Pajajaran. Bangun!
Jagat Dewa Batara.
Aku mohon, hentikanlah kekejaman.
Jangan membunuh rakyat yang tidak berdosa.
Kalau kau mau, bunuhlah saja aku.
Tapi aku mohon bebaskan mereka.
Bebaskan kami semua.
Kau tak berhak menawarku.
Cepat berbaris dan berlutut.
Tempat ini sudah membeku.
Ini pasti ulah Wangki.
Dan juga Putri Nima.
Siapa mereka, Raden?
Mereka adalah para penjahat.
Yang membuat keonaran di tanah Pasundan, Paman.
Mereka bisa membuat seseorang membeku.
Bahkan menjadi salju.
Masih ada orang mempunyai ilmu sakti seperti itu, Raden.
Mari kita tolong mereka, Paman.
Kasian sekali mereka, Paman.
Ternyata banyak makanan di sini.
Saya hanya bercanda.
Kejam sekali.
Bismillahirrahmanirrahim.

Semoga yang meninggal.
Mendapat kebahagiaan di sana.
Terima kasih, Tuan.
Tuhan sudah menyembuhkan kami.
Namaku Kian Santang.
Putra Prabu Siliwangi.
Terima kasih, Raden.
Untung Rana datang menolong kami.
Kalau Aladin tidak datang,
Kami semua pasti akan mati.
Maafkan aku juga.
Karena aku telah gagal.
Menjaga keamanan kalian.
Semoga tidak ada lagi bencana.
Yang menimpa kalian semua.
Sekarang aku harus pergi.
Karena ada yang harus kuselesaikan.
Sebaiknya kalian membaca doa kematian.
Karena sebentar lagi.
Aku akan menjelma menjadi dewa kematian kalian.
Aku yakin kau masih mempunyai hati.
Aku mohon bebaskanlah rakyat yang tidak berdosa.
Kau boleh membunuhku.
Bunuh saja aku.
Mereka tidak mengerti apa-apa.
Jangan sakiti mereka.
Jangan ada yang bicara.
Hanya yang berjiwa kerdil.
Yang berani mengancam orang-orang yang sudah lemah.
Menjebak.
Kau.
Putraku.
jangan lupa untuk berikan duit
Sungsang.
Raden Kian Santang.
Raden kenapa datang lagi?
Bukannya tadi sedang terburu-buru?
Raden, apa yang bisa kami lakukan untuk Raden?
Rupanya Kian Santang.
Baru saja dari sini.
Aku akan membuat pertunjukan.
Untuk mereka semua.